Seperti ini. Tidak. Tidak, Julia. Aku mohon sama kamu. Tidak! Tidak! Wah, kamu cantik sekali pakai baju hangat itu. Ah, tapi sepertinya

Selama ini Mama nggak pernah ngeliat gadis manis, cantik, dan tenang seperti dia. Mama nggak bisa bayangin loh kalau dia marah tuh kayak apa. Mama nggak tahu aja. Kalau
Dia sudah marah, Ma. Dia itu seperti harimau betina yang siap menerkam mangsanya dengan cakarnya yang mematikan.
Iya, kamu kalau marah seperti harimau ya. Iya, Ma, kalau Mama nggak percaya, tanya aja sendiri. Ya, sayang aja Saskia itu belum mendapatkan orang yang tulus.
Bisa menyayangi dia. Tolong jaga dia baik-baik ya. Dia tamu kita. Baik. Ingat, nggak ada yang boleh masuk ke kamar ini selain dokter. Saya akan kembali besok pagi. Baik, Bos. Baik, Bos. Ya. Mereka udah pergi sekarang. Tapi anjing-anjing penjaga imam yang menjaga.
Sampai kemarin, Aditya adalah orang asing buat kita. Tapi sekarang dia bertingkah laku dan melakukan hal-hal.
Seolah-olah dia lahir di rumah ini. Dia seperti cucu kakek sendiri. Dan ketika dia berbicara dengan pekerja-pekerja di pabrik, kakek merasa ungkapannya dan kata-katanya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Masih belum cukup. Dia ingin menyembuhkan penyakit kakek. Dia ingin memberi jiwa baru untuk kakek. Dan kakek ingin hidup lebih lama, Nadia. Lebih lama lagi. Kakek ingin melihat kalian berdua hidup bahagia, Nadia, ya, dengan anak-anak kalian. Kakek ingin melihat cicit-cicit kakek dengan mata ini. Kakek. Nadia, Aditya mana? Di kamarnya, Kek, lagi beresin baju. Coba pergi, lihat dia. Barangkali membutuhkan sesuatu. Nadia kan harus beresin baju kakek. Oh, sudah, sudah. Jangan khawatirkan kakek. Kakek
Bisa mengurusnya. Coba cepat pergi, bikinkan dia minuman, jus atau kopi, ya. Iya, Kek. Nat? Aditya, kamu benar-benar menyembuhin kakek. Emang kelihatannya gimana? Kelihatannya kamu
Sayang banget sama kakek. Karena saya sangat mencintai kamu, Nadia. Terima kasih. Ada kalanya seorang lelaki merasakan
Sesuatu yang begitu kuat dan ingin membuktikannya. Itulah yang saya rasakan sekarang. Saya ingin buktikan kalau saya
Bisa menyelamatkan kakek. Saya ingin melihat kakek bahagia. Ini adalah bukti kalau saya sangat menyayangi kalian, kamu dan kakek. Apa ini? Formulir sumbangan organ tubuh. Itu pernyataan kesediaan saya bahwa saya bersedia.
Menyumbangkan salah satu ginjal saya untuk kakek. Aditya, kamu mengorbankan diri kamu untuk menyelamatkan hidup kakek. Cuma satu jawabannya, Nadia. Saya sangat mencintai kalian. Terima kasih, Dokter Aditya. Ya Allah, ampunilah segala dosa dan kesalahanku, ya Allah.
Dengan caramu, engkau telah mempertemukan aku kembali dengan Saskia.
Pada saat aku menginginkan dia, dia menolakku, ya Allah.
Dan pada saat aku mengira dia sudah pergi untuk selamanya.
Engkau kembalikan dia dalam kehidupanku.
Aku nggak tahu bagaimana berterima kasih kepadamu, ya Allah.
Saskia membuat aku merasa begitu dekat denganmu.
Dan kasih sayangmu, ya Allah.
Izinkan dia menjadi pendamping hidupku, ya Allah.
Tanpa harus menyakiti orang lain.
Jadi kamu mencintai perempuan lain di belakang.
Bukan begitu, Julia.
Sebenarnya, aku ingin memberitahukan kamu sebelumnya.
Kalau aku mencintai dia.
Terus gimana denganku?
Kamu bilang kamu akan menikahi aku.
Itu sebuah kesalahan.
Karena aku tidak pernah mencintai kamu.
Terus kalau begitu, kenapa kamu melamarku dan kamu bilang kamu mau menikahi aku?
Eh.

itu keputusan yang terburu buru
Buruk.
Karena aku pengen lari dari sebuah kenyataan yang memalukan.
Kenyataan yang memalukan dari Saskia.
Kamu menggunakanku untuk melupakannya dan setelah aku menyembuhkanmu,
Kamu meninggalkan aku begitu saja.
Aku mencintai dia.
Sangat mencintai dia.
Tapi aku mencintai kamu.
Dan aku gak akan pernah melepaskanmu.
Kamu harus melepaskanku.
Aku.
Aku tidak akan melepaskanmu.
Karena kamu telah memberi cincin di jari manisku.
Yang harus kamu lakukan sekarang adalah lepaskan perempuan murahan itu.
Atau aku akan membunuhnya.
Aku akan membunuhnya.
Aku akan membunuhnya seperti ini.
Sekarang saya permisi dulu.
Terima kasih banyak, dok.
Sayang, kamu mau ke mana? Istirahat aja dulu.
Julia, kamu tenang aja.
Ini nggak seberapa kok.
Cuma luka kecil.
Tadi aku lihat banyak banget darah keluar dari situ.
Kamu untuk sementara istirahat aja dulu ya.
Ya, tapi kan.
Ya nak, Yulia benar.
Kamu memang harus istirahat dulu.
Lo berani mempermainkan gue selama ini.
Tapi sekarang giliran gue membalas semua.
Dan kita lihat aja nanti siapa yang akan menang.
Kamu mau coklat panas?
Ibu juga mau?
Enggak, Nak.
Terima kasih.
Sayang, apa yang harus kamu lakukan kepada dia?
Saya juga nggak tahu, Ma.
Mama nggak suka loh dengan keadaan seperti ini.
Ya, kita tidak bisa terus membohonginya.
Kamu harus mengatakan yang sebenarnya.
Sepertinya Julia sangat mencintai saya, Ma.
Saya nggak pernah mencintai Julia sama sekali.
Dia cuma tempat pelarian hati saya ketika hati saya sedang hancur.
Tapi selama itu, Ma,
Dia tidak bisa mengisi kekosongan hati saya.
Satu-satunya wanita yang saya cintai.
Tapi kamu harus segera menyelesaikan dan mengatakannya pada Yulia.